Sampah ini merupakan salah satu masalah utama yang kita hadapi saat ini.
Sampah ditemui di mana-mana, termasuk di pulau terpencil di mana saat ini saya berada.
Dan tentu saja ini bukan saja merusak lingkungan dan merusak pemandangan termasuk pantai yang seindah ini.
Tapi juga bila masuk ke laut mencemari laut dan merusak ekosistem yang ada di laut.
Tentu saja upaya untuk membersihkan dan mencegah agar sampah tidak masuk ke laut ini merupakan PR yang harus kita lakukan bersama-sama.
Insight with Desi Anwar saat ini berada di Kabupaten Kepulauan Anambas di Provinsi Riau.
Dan kita melihat langsung upaya masyarakat di sini untuk menanggulangi dan mencegah agar sampah-sampah ini masuk ke laut.

Penting untuk menjaga keseimbangan alam di bumi.
Sampah plastik di laut masih menjadi permasalahan yang tidak hanya mengancam lingkungan, tapi juga berdampak secara langsung kepada masyarakat.
Pendekatan preventif diperlukan guna mengubah pola pikir dan kebiasaan masyarakat yang tidak peduli sampah dan melakukan tindakan aktif dalam mengurangi keberadaan sampah di laut.
Salah satunya adalah dengan mendorong upaya pengelolaan sampah di kawasan konservasi untuk mengembangkan potensi pariwisata.

Seperti yang dilakukan di Kabupaten Kepulauan Anambas di Provinsi Kepulauan Riau.
Mengusulkan program-program infrastruktur yang menjadi pendukung daripada pengembangan pariwisata Anambas.
Di samping juga dengan NGO yang lainnya misalnya.
Bagaimana penanggulangan sampah.
Sosialisasi tata cara pemilahan dan pemahaman nilai ekonomi sampah juga diperlukan.
Guna menciptakan sirkulasi ekonomi pada masyarakat.
Kolaborasi antara seluruh pihak juga berperan vital untuk menjaga kebersihan laut.
Kami bersama mitra kami, yaitu Yayasan Aman Anambas.
Sedang melakukan program terkait Integrated Waste Management.
Di mana tidak hanya kita menanggulangi sampah.
Tapi juga kita bisa menghadirkan dampak ekonomi bagi masyarakat.
Khususnya nelayan yang ada di pesisir di kawasan konservasi.
Mengatasi masalah sampah plastik di lingkungan laut merupakan tanggung jawab dan prioritas bersama.
Guna menjaga keberlanjutan ekosistem laut dan kesehatan planet kita.
Itulah mengapa kolaborasi mengatasi sampah menjadi penting untuk memastikan kelestarian laut terjaga.
Insight with Desi Anwar saat ini berada di Desa Candi di Kecamatan Palmatak.

Salah satu pulau dari Kabupaten Kepulauan Anambas.
Dan kita di sini untuk melihat apa-apa saja yang dilakukan oleh masyarakat setempat untuk memastikan bahwa sampah tidak menjadi masalah.
Kita melihat upaya gotong royong yang dilakukan untuk mengelola sampah di sini.
Mari kita ikuti dan kita akan bertemu dengan para masyarakat yang sedang mengelola sampah di sini.
Waduh, tangan saya kotor.
Ini ada Alvino Dwi Putra yang merupakan
Dan di sampingnya adalah Suparman.
Pak Parman ini merupakan kepala desa Desa Candi.
Ini luar biasa Insight with Desi Anwar.
Jauh-jauh datang ke satu pulau yang luar biasa.
Jauhnya di luar ya.
Hampir di luar kawasan yang Nusantara kita.
Dan Pak, mungkin kita mulai dengan Pak Parman sebagai kepala desa di sini.
Pak Parman, apa
Apa sih tempat ini dan apa yang kita lihat dan aktivitas yang sedang dilakukan oleh teman teman yang ada di sini saat ini?
Ya, hari ini kita sedang melakukan pemilahan sampah, Ibu.
Yaitu botol kita pisahkan tutupnya, setelah itu labelnya kita pisahkan dan nanti akan kita press menggunakan mesin, Ibu.
Oke, jadi ini tempat ini apa namanya?
Semacam bank sampah atau semacam tempat pengumpulan sampah?
Ya, di sini bank sampah.
Bank sampah ya.
Nanti sampah-sampah yang ada di masyarakat itu.
Itu langkah pertamanya.
Yang keduanya, masyarakat juga boleh langsung antar di sini.
Di sini Desa Candi ini ada berapa jumlah populasinya?
Desa Candi jumlah KK-nya itu 200.
Cukup padat ya.
Dan di sini jumlah sampah yang selama ini sudah dikumpulkan kira kira berapa banyak?
Jumlah yang sudah kita timbang.
Kemarin dari hasil penjualan kita ke Tarempa itu sudah mencapai hampir 78 ton, Bu.
Terus nanti sampah ini akan diapakan?
Setelah di ini kan saya lihat ada dibersihkan dulu atau diolah lah istilahnya.
Sampah ini kan kita bersihkan, kita buka tutupnya, labelnya kita pisahkan.
Dan nanti sampah botol ini akan kita masukkan ke dalam mesin press.
Sehingga nanti bebannya akan menjadi kecil tapi jumlahnya berat.
Ini sampah didapatkan dari masyarakat ya, dari rumah tangga.
Mereka datang ke sini membawa sampah atau dijemput dari rumah masing-masing?
Ya, kita kan ada dua opsi.
Masyarakat juga ada yang mengantarnya ke sini.
Bagi masyarakat yang tidak sempat untuk mengantarkan ke sini, kita sudah menyediakan tosa.
Jadi petugas kita di sini yang akan menjemput sampah.
Iya, program ini sudah berapa lama berlangsung?
Kita bekerja sama sama Yayasan Anambas itu 1 tahun, Ibu.
Sudah satu tahun.
Sudah satu tahun.
Nah, ini.
Vino ini sebagai Community Development Officer dari Yayasan Anambas ini.
Ini bagaimana, ini kan sudah satu tahun ya.
Apa yang membuat inisiatif ini pentinglah untuk dilakukan di sini?
Dan apa apa saja yang sudah dikerjakan selama satu tahun ini.
Baik, Mbak Desi, terima kasih sebelumnya.
Jadi memang Yayasan Anambas itu masuk di tahun 2022 ya, Pak Kades.
Nah, 2022 hampir berjalan satu tahun.
Satu tahun lebih lah.
Nah, memang alhamdulillah dari perangkat desanya pun sangat mendukung program yayasan.
sampai sekarang yayasan anambas sudah memiliki program yayasan anambas
Sehingga itu sangat mempermudah kami dari Yayasan Anambas untuk menjalankan program di sini.
Jadi memang kita punya slogan atau visi di Yayasan Anambas itu mengurangi sampah masuk ke laut.
Dan mengurangi sampah untuk masuk ke TPA.
Nah, seperti itu.
Dari inisiatif yang dilakukan oleh kita membuka bank sampah, membeli dari masyarakat.
Oh, membeli ya dari masyarakat.
ya membeli dari masyarakat
Ini seperti bank sampah.
Oke, ini kalau dihargai itu kira-kira bagaimana cara penghargaannya? Karena
Bentuk bentuk sampahnya kan juga beda beda dan banyak ya.
Nah, jadi memang dari kegiatan ini kita membersihkan.
Itu akan kita cuci.
Terus untuk harganya itu bervariasi sebetulnya.
Untuk plastik sendiri seperti minuman mineral itu bisa kita hargai 1.200 ke masyarakat.
Nah, itu nanti akan kita jual kembali ke pengepul.
Ya, 1.200 per kilo.
Iya, per kilo, betul.
Dan setelah itu diapakan kan tadi ini kan dikumpul dan dipres.
Nah, hasil presnya itu dibawa ke mana?
Dan setelah itu apa ininya yang dihasilkan dari sampah?
Setelah kita mempres seperti Pak Kadis bilang tadi, itu kita akan menjual kepada pengepul.
Kita bermitra bersama pengepul yang ada di Tarempa.
Nah, kita antar ke sana.
Lalu memang ada profit yang kita ambil untuk menghidupkan bank sampah itu.
Oke, jadi ini sebenarnya bukan saja untuk melakukan pembersihan, mengelola sampah.
Tapi juga menciptakan semacam.
Ekonomi, jadi ada penghasilan ya bagi masyarakat setempat.
Jadi Pak Suparman, ini inisiatif datang dari Bapak sendiri ya sebagai kepala desa atau dari masyarakat sendiri?
Dan apa kira-kira waktu itu kondisi dari sampah yang ada di pulau ini?
Ya, juga memang ada juga inisiatif dari masyarakat.
Jadi dari masyarakat, karena kita pemerintah desa setempat tetap menampung aspirasi dari masyarakat untuk mengurangi sampah yang ada di desa kita ini.
Dan juga kita juga termasuk mendukung program pemerintah kabupaten, Ibu.
Nah, tapi ini sekarang dengan adanya Yayasan Anambas ini apa kira-kira nilai tambah yang diberikan?
Dan apa kira-kira juga harapan yang ingin dimiliki dengan kerjasama seperti ini, Pak Kadek?
Dengannya ada kerjasama kita dengan Yayasan Anambas.
Semua kan ini ada bagian pembagiannya antara Yayasan Anambas dengan pemerintah desa.
Artinya ada door to door satu persatu.
Jadi Yayasan Anambas juga memberikan kita.
Infrastruktur kita juga memberikan.
Jadi artinya ada kerjasama yang baik.
Sehingga nanti kita akan melihat, melakukan evaluasi-evaluasi kelemahan dan kekurangan kita.
Di mana mungkin akan kita diskusikan dengan Yayasan Anambas itu sendiri.
Oke, nah dari Yayasan Anambas ini kan kita lihat ini semacam gotong royong ya.
Jadi kolaborasi dari pemerintah daerah tapi juga dengan fasilitator seperti Anda.
Ini Palmatak ini bagaimana kalau Vino sendiri melihat dan kenapa
Penting untuk melakukan inisiatif di sini?
Jadi Palmatak ini merupakan desa terprogram lanjutan.
Setelah dari Telaga dan Desa Kiabu.
Itu kita masuk ke Ini.
Program program Yayasan Anambas untuk khususnya untuk waste management.
Jadi kita masuk ke Palmatak ini karena kita melihat ada potensi yang luar biasa terhadap Palmatak.
Karena geografis dari kecamatan ini.
Itu antara desa ke desa itu saling berkaitan.
Nah, jadi sangat bagus sekali untuk kita mencoba program di sini.
Jadi antara desa dan desa itu saling terkoneksi.
Jadi kenapa kita menjalankan program Integrated Waste Management?
Pengelolaan sampah terintegrasi.
Ya karena itu.
Jadi pengelolaan sampah integrasi.
Jadi dari desa-desa terconnecting.
Jadi semuanya memang terintegrasi dan semua dilibatkan ya.
Ini saya lihat ini ada mesin press.
Di dalam kita boleh sambil lihat ya.
mungkin juga bisa diterapkan
Juga bisa diterangkan apa yang berlangsung.
Tantangan sebetulnya yang kita hadapi sampai hari ini pasti perubahan mindset.
Perubahan mindset yang memang tidak sebentar harus kita hadapi.
Tapi harus konsisten untuk mengedukasi terus masyarakat.
Mensosialisasikan apa yang harus kita lakukan.
Ya, kita.
Masuk ke bank sampah ini di Desa Candi.
Saya ditemani oleh Kepala Desa Desa Candi, Pak Suparman, dan juga ada Vino, Community Development Officer dari Yayasan Anambas.
Nah, ini di sini ada mesin pressnya ya.
Tadi Pak Suparman bisa jelaskan.
Jadi sampah-sampah yang dikumpulkan di sini semuanya?
Semuanya kita press di sini.
Untuk kardus juga dan botol-botol kita press di mesin sini.
Nah, ini dari jenis-jenis sampah yang paling banyak.
Saya lihat ini semua sampah yang istilahnya ada nilainya ya sebenarnya.
Sebenarnya sampah di sini paling banyak apa ya jenis jenisnya dan yang paling sering dibuang dan menjadi masalah?
Ya, kalau kita lihat di lapangan, itu di area pantai dan di pemukiman masyarakat, itu memang botol yang pertama.
Kedua itu kardus.
Jadi itu sampah yang hari ini banyak kita datang ke sini.
Dan kita lakukan pemeriksaan ke mesin.
Dan ini semuanya sebenarnya sampah yang bisa didaur ulang ya. Ini.
Ini mesin press ini saya tertarik ya, Vino sebagai ini kan mitra dari Pak Suparman dan kawan-kawan di sini.
Didirikan sudah satu tahun ya?
Dan ini semua istilahnya sarana, prasarana dan lain sebagainya, ini bagaimana anggarannya, dananya maupun pengadaannya? Iya.
Jadi memang sebelum kita masuk ke desa terprogram, Mbak Desi, kita sudah melakukan sounding dulu kepada pemerintah desa untuk kita bangun fasilitas yang mana itu kita kerjasamakan.
Jadi memang kita menyediakan untuk bahan pembangunan, khususnya untuk bangunan ini ya.
Itu dari desa menyediakan untuk upah seperti itu.
Ada berapa orang sekarang yang dipekerjakan di tempat ini, Pak Kades?
Kita yang untuk melakukan pemeriksaan itu khusus 4 orang.
Dua di mesin press dan dua yang melakukan pemilahan.
Nah, jadi memang setelah kita membangun infrastruktur seperti bangunan dan fasilitas ini, kita akan menyediakan mesin press.
Kita lihat dulu kebutuhannya. Apakah bank sampah ini butuh untuk kehadiran mesin press? Kalau butuh, kita sediakan.
Oke, jadi dalam hal ini Desa Candi butuh ya tentu saja.
Ada hal yang menarik ya saya lihat Alvino, karena ini kan semua kan akhirnya kan dijual ke pengepul, jadi berarti ada nilai ekonominya.
Satu tahun ini apa kira-kira dampak ekonomi yang dirasakan oleh masyarakat di sini dan apa juga kira-kira yang bisa dikembangkan?
Karena ini juga insentif bagi masyarakat untuk tidak buang sampah sembarangan, tapi juga untuk mendapatkan tabungan kan kalau ini bank.
Betul. Jadi memang dari Yayasan Anambas sendiri itu sudah memikirkan untuk program ini sebenarnya visi utamanya adalah pembersihan lingkungan secara keseluruhan. Iya.
Bonus, mendapatkan insentif dari penjualan sampah.
Dan memang luar biasa ya Pak Kades, terhadap setahun belakang ini juga masyarakat terlihat senang ya.
Animonya bagaimana? Mereka antusias?
Kalau untuk mendukung, sangat mendukung Ibu, karena memang kita juga istilahnya ada nasabah kan, di mana masyarakat yang mengantarkan sampahnya ke sini itu memiliki buku Ibu.
Oh, jadi semacam buku.
Rekening, iya, sejenis buku tabungan.
Jadi sebenarnya ini bukan sampah ya, tapi sesuatu yang memiliki nilai ekonomis.
Harta karun mungkin gitu.
Tapi saya tertarik ini integrated waste management ini salah satu menjadi fokus yang dilakukan oleh Yayasan Anambas. Tapi
Kenapa? Apakah sangat parah di sini, di Kepulauan Anambas ini?
Vino dan kawan kawan di Yayasan Anambas melihat sehingga ini merupakan salah satu concern?
Jadi sebetulnya kenapa kita ibaratnya kita memiliki program Integrated Waste Management ini sebagai prioritas.
Karena kita melihat Anambas ini potensi pariwisatanya luar biasa, Mbak.
Jadi untuk masalah mendasar seperti sampah harus kita selesaikan.
Jadi kita bersama-sama, kita mendorong pemerintah daerah dan bekerja sama dengan pemerintah daerah serta pemerintah desa untuk melakukan pengelolaan sampah terintegrasi ini.
Kalau dulu sampah-sampah itu bisa ditemukan di mana waktu sebelum ada inisiatif seperti ini?
Sebelum adanya program ini, kita lihat banyak yang sampah kiriman datang, kemudian di lingkungan juga ada beberapa sampah.

Luar biasa indahnya dan airnya juga jernih dan ini potensi untuk wisata pariwisatanya kan juga tinggi.
Pak Kades, dengan adanya inisiatif seperti ini kira-kira apa aspirasinya, harapan yang bagaimana desa ini dikembangkan untuk
baik dari segi kecantikannya kebersihannya tapi juga kesejahteraan masyarakatnya
Kecantikannya, kebersihannya, tapi juga kesejahteraan masyarakat.

Dengan adanya Yayasan Anambas berkolaborasi dengan kita, memang desa ini menjadi desa yang bersih, indah, rapi.

Sebagaimana yang diharapkan oleh juga pemerintah daerah kan, bahwa Anambas harus bebas sampah.
Kan seperti itu.
Jadi kita mengharapkan itu. Seluruh Indonesia harus Karena masalah bukan hanya di pulau sini, tapi khusus kasihan ya kalau kepulauan sudah cantik, indah, tapi ya sampah itu selalu ada di mana-mana. Ya.
Ini kan rata-rata sampah non organik ya di sini.
Saya lihat ada ibu-ibu di situ ini menanam apa semacam di polybag.
Boleh kita
Oke, jadi ini apa namanya demplot ya, demonstration plot. Apa yang kita bisa lihat di sini, Pak Kades?
Ini banyak, Bu, ada jenis-jenis tanaman.
Dan ini melibatkan ibu-ibu.
Ini sudah berapa lama inisiatifnya ini?
Ini baru lebih kurang 3 bulan ini di Yayasan Anambas melakukan pembinaan.
oh tiga bulan
Jadi nanti apa yang akan dilakukan dengan tanaman tanaman ini dan persisnya apa ya ini sayur sayur atau?
Ini ada cabai, ada terung, ada.
Jadi ini sayur mayur ya.
Dan Yayasan Anambas juga terlibat ya?
Apa yang kira-kira ingin dihasilkan dari program ini?
Jadi memang selain sampah anorganik tadi yang di bank sampah kita terima dari masyarakat, kita juga ingin memecahkan persoalan dari sampah organik, Mbak Desi. Jadi.
Dengan adanya ini menjadi percontohan untuk ibu-ibu nanti menanam di rumah.
Nah, ini kan nanti ada sayur mayur dan lain sebagainya untuk dijual.
Kalau untuk di sini, kalau sudah panen nanti itu dibagikan kepada ibu-ibu. Ini sebagai edukasi saja.
Ini jadi ini demonstration plot, jadi semacam pusat pelatihannya, tapi nanti diharapkan mereka justru mempraktekannya di lahan sendiri kan.
Luar biasa ini.
Ini baru satu tahun tapi sudah terasa nggak jauh lebih bersih pulau?
sudah terasa ibu
Sudah terasa, Ibu. Jadi kita juga melihat dari sisi-sisi pantai, karena kita juga kan sampah yang dikumpulkan itu bukan sampah dari lingkungan saja, tapi di laut juga.
Iya, dari kiriman.
Iya, sampah dari kiriman. Karena kita berada di wilayah kepulauan kan, jadi sampah-sampah dari desa-desa tetangga itu juga masuk ke tempat kita.
Iya, dan progresnya selama ini di Pulau Palmatak bagaimana Vino melihatnya? Happy dan sesuai dengan harapan dan memang jauh lebih bersih.
Sebetulnya untuk Desa Candi sendiri dan Desa Langir sebetulnya ada dua.
ada dua desa ya
Itu sesuai harapan kita.
Karena peran dari Pak Kades Pak Kadesnya itu luar biasa kepada kita.
Dampak dari program ini kan bank sampah yang masyarakat juga bisa istilahnya menjual hasil sampahnya, sudah terasa dari segi ekonomi ada peningkatan?
Kalau kita lihat dari nasabah yang sudah menjual sampah di sini, itu kan memang luar biasa.

Kita lihat dari nasabah yang ada, itu anak-anak.
itu kan memang luar biasa sekali
Kan ikut menjual sampahnya di sini.
Artinya sampah yang berserakan tadi itu sudah bisa dilakukan dipungut langsung oleh anak-anak.
Sehingga mereka juga sudah dengan hasil menjual sampah itu tadi bisa membelikan jajanan untuk mereka sendiri.
Itu juga Penting, jadi mereka tidak terlalu membebani orang tua.
Tapi sebenarnya kan bisa dijadikan semacam contoh bukan saja untuk pulau pulau lain, tapi di seluruh Indonesia.
Karena sampah kan merupakan
Masalah kita bersama.
Dan harus juga ditangani secara bersama.
Ini sistem berkolaborasi ini menurut Vino selama ini apa tantangannya untuk berjalan dengan baik dan kuncinya sebenarnya supaya berhasil?
Memang kita selalu berkomitmen kepada pemerintah desa untuk bekerja sama secara menyiapkan mental masyarakat seperti itu.
Dan tantangan sebetulnya yang kita hadapi sampai hari ini pasti perubahan mindset.
Perubahan mindset yang memang tidak sebentar harus kita hadapi.
Tapi harus konsisten untuk mengedukasi terus masyarakat, mensosialisasikan apa yang harus kita lakukan, dan bagaimana kita mengedukasi secara benar kepada masyarakat.
Iya, dan sebenarnya kadang-kadang juga kalau masyarakat tidak diberikan wadah atau untuk di mana tempat membuang sampah dan apa yang mereka bisa lakukan dengan sampah mereka, ya akhirnya buang sampah di laut, buang
Buang sampah. Jadi ini saya rasa memang inisiatif harus dilakukan oleh masyarakat sendiri, khususnya di bawah kepala desanya ya.
Jadi apa kira-kira nanti harapannya kembali ke depan Pak Kades setelah integrated waste management ini dan juga ada organic farming dan lain sebagainya untuk meningkatkan pemasukan daerah, apa yang lagi bisa dikelola?
Ya, untuk peningkatan kualitas kan artinya ke depannya kita berharap bisa nanti yayasan.
Dan hasil pembangunan ini bisa bekerja sama langsung dengan BUMDes kita, Ibu.
Karena kita juga tadi sudah kita tunjukkan ada BUMDes kan.
Ini berjalan BUMDes?
Ya, alhamdulillah berjalan. Jadi harapan kita nanti ke depan ini bisa mandiri.
Bank sampah kita ini bisa mandiri dan bisa nanti kita kerjasamakan dengan BUMDes kita yang ada di sini.
Ya, luar biasa kalau dilihat dari Yayasan Anambas perlu di sini berapa lama lagi?
Berapa lama Pak Kades?
Sebelum bisa betul-betul mandiri, ayo ini harus.
Harus ditantang kalau tidak ini, dan ini apalagi kalau sudah menjadi sumber mata pencarian seni kan.
Tapi sebetulnya Mbak Desi, sepertinya untuk Desa Candi dan Langir tidak akan lama lagi.
Tapi kita tetap melakukan pembinaan secara berkala.
Di saat sudah benar-benar matang, seperti tidak akan lama lagi, ya kita akan lepaskan dan kita akan serah terimakan semua fasilitas kepada pihak desa.
Iya, luar biasa. Integrated waste management.
Memang ini yang diperlukan ya, jadi harus ada sistemnya.
Jadi kalau kita mengatakan aduh masyarakat kita suka buang sampah sembarangan ya mungkin karena tidak ada sistem yang memang dikelola dengan baik.
Sehingga ya tidak ada tempat pembuangan akhirnya dan juga tidak ada yang menjemputnya dan lain sebagainya.
Jadi ini menurut saya itu merupakan suatu inisiatif sangat sangat baik, sangat penting, dan kita harapkan juga bisa menjadi prototipe yang dicontoh untuk semua Pulau Anambas.
Jadi sudah ada berapa totalnya sekarang yang dikelola oleh Anambas khusus Integrated Waste Management?
Itu ada di Desa Kiabu, Desa Telaga. Itu ada dua dusun di Desa Telaga mempunyai fasilitas kita.
Kemudian di Desa Candi, kemudian Desa Langir, kemudian kita alhamdulillah sekarang sudah masuk ke Desa Kuala Maras, yaitu di Jemaja, Pulau Jemaja.
Wow, sudah lumayan, sudah banyak. Sepertinya kita harus melihat ya inisiatif di desa-desa lain. Jadi terima kasih banyak Pak Suparman, kepala desanya masih muda.
Jadi pikirannya itu juga masih cemerlang, energinya masih banyak ya. Sekali lagi dan Alvino juga terima kasih atas insight-nya. Ya, demikian Insight with Desi Anwar. Kita masih akan kembali tentu saja untuk melihat inisiatif-inisiatif lain yang berkaitan dengan Integrated Waste Management. Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar. Semua orang, semua instansi dari semua lini memiliki.
Dan yang paling penting itu adalah peranan masyarakat. Kembali bersama Insight with Desi Anwar, kali ini saya berada di Pulau Sanggai. Ini merupakan salah satu dari 255 pulau yang ada di Kabupaten Kepulauan Anambas. Nah, seperti kita
Lingkungan itu tetap bersih dan sehat, tapi juga mencegah agar sampah-sampah tidak kembali masuk ke laut.
Sehingga menjaga ekosistem dan kesehatan laut itu sendiri.
Tapi semua ini tentu saja memerlukan upaya yang luar biasa.
Harus terus menerus dilakukan dan yang paling penting itu harus melakukan kolaborasi antara semua pihak.
Termasuk kita kita sendiri menjaga kebersihan pantai.
Jadi jangan lupa kalau kita ke pantai harus memungut sampah-sampah plastik yang ada di situ.
nah kini kita akan berbicara
Kita akan berbincang bersama Jerry Winata.
Jerry adalah kepala atau head dari Yayasan Anambas atau Anambas Foundation.
Dan Jerry, apa kabar?
Baik, selamat datang di Anambas, Mbak Desi.
Ya, dan ini merupakan suatu kesempatan bagi Insight with Desi Anwar untuk datang ke daerah yang memang mungkin tidak banyak dari kita yang mengetahuinya ya.
Betul sekali, Mbak Desi.
Satu memang jauh ya.
mungkin bisa cerita
Lokasinya di mana dan juga ciri-ciri kepulauan ini yang membuat Jerry itu juga tertarik untuk mendedikasikan hidupnya di sini.
Pertama-tama selamat datang teman-teman Insight with Desi Anwar dan Mbak Desi sendiri.
Sudah lama kita pengen bawa Mercy ke sini ya.
Akhirnya kejadian juga nih kita.
So ya, kita berada di tepatnya Pulau Sanggah yang merupakan bagian dari Kepulauan Anambas.
Kabupaten Anambas itu memang banyak orang yang belum kenal, Mbak.
Memang satu, lokasinya pun jauh.
Kita berada di tengah-tengah Laut Cina Selatan.
Namun ini pun tergolong kabupaten baru.
Baru 15 tahun usianya.
baru lima belas tahun
Dia masih sangat muda.
Ya, masih adolescent gitu.
Jadi memang mungkin itu juga alasan kenapa banyak orang tidak tahu.
Dulunya kita sebagai bagian dari Kabupaten Natuna.
Yang mungkin lebih familiar di banyak telinga teman-teman.
Nah, apa yang spesial dari Kabupaten Anambas?
Satu, lokasinya kita berada di pulau.
Keluar di perbatasan maritim Indonesia.
Ini bagian dari provinsi Kepulauan Riau.
Nah, dan juga untuk yang khasnya kita di Kabupaten Anambas ada 47.000 penduduk kurang lebih.
Di kabupaten yang mungkin untuk ukuran Indonesia kecil ya.
Penduduk yang tersebar di 255 pulau.
Kabupaten Kepulauan Anambas ini juga sangat-sangat luar biasa cantik.
Dari sisi lingkungannya.
Namun yang sangat luar biasa itu penduduknya.
Itu betul-betul murah senyum.
Mereka semua berakar dari Melayu.
Ya, kebanyakan bahasanya pun lebih mirip-mirip bahasa Melayu.
Tapi pendatang juga kan ada kan di sini?
Nah, sekarang ini mulai banyak pendatang juga.
Industri utama daripada Kepulauan Anambas ini adalah perikanan.
Berada di tengah-tengah South China Sea atau Laut Cina Selatan.
Memang kita kaya sekali dengan ikan ikan di sini.
Industri utamanya perikanan.
Namun juga di sini banyak.
Ada agriculture juga.
Banyak cengkeh, Mbak.
Dulu kan cengkeh zaman-zaman dulu adalah liquid gold.
Lebih berharga dari emas.
Sampai sekarang juga masih banyak cengkeh di sini.
Namun surga Anambas ini memang terlihat seperti surga.
Walaupun sudah jauh, remote, terpencil.
Masih tidak terlindungi dari bahaya-bahaya alam.
Dan juga kerusakan alam.
Baik itu yang dibuat oleh alam sendiri atau juga campur tangan manusia.
Karena kekayaan Anambas dengan ikan.
Banyak sekali praktik-praktik perikanan yang kurang bertanggung jawab.
Karena memang sangat kaya, jadi juga banyak datang kapal-kapal IUU.
Dan mereka biasanya datang bisa dari mana-mana.
Karena ini kita lautnya sudah masuk ke perairan internasional ya.
Dan juga kita kan jauh sekali dari mana-mana.
Jadi pengawasan pun akan sangat sulit.
Untuk mempatroli seluruh ini.
Sebenarnya dari segi area itu berapa?
Ini berapa hektar ya?
Jadi kalau Anambas sendiri itu kan sudah dinobatkan menjadi Taman Wisata Perairan atau Marine Park Areas, MPA.
Nah, untuk TWP-nya sendiri 1,2 juta hektar, Mbak.
Wow, luas sekali.
Dan memang kita juga sangat berterima kasih kepada pemerintah dan juga kolaborasi dengan pihak-pihak.
dan juga dari tpp
Sudah menobatkan Anambas menjadi Taman Wisata Perairan.
Karena sudah menjadi taman wisata perairan, kan berarti harus ada hal-hal yang dilakukan.
Ini konservasi tentu merupakan bagian yang penting ya.
Dari menjaga kelestarian alam di sini.
Jadi apabila satu daerah itu sudah dinobatkan sebagai taman wisata perairan, artinya di dalam daerah tersebut sudah ada manajemen yang lebih tertata.
Jadi ada zonasi-zonasi.
Ada zonasi-zonasi mengenai zona inti, di mana itu adalah untuk pemberdayaan ikan.
Ada zona pariwisata berkelanjutan.
Tapi juga jangan salah, bukan berarti kita nggak boleh mancing.
Ada juga zona untuk produksi dan juga ada zona untuk perikanan berkelanjutan.
Iya, apalagi karena ada masyarakat di sini penduduk sehingga kesejahteraan mereka juga penting ya untuk dibantu.
Tapi ya tentu saja ya Mbak, dengan kebayang nggak sih 1,5
jadi untuk mengelola kawasan seluas ini
Untuk mengelola kawasan seluas itu memang tantangannya luar biasa.
Apalagi kita berada di Laut Cina Selatan yang kondisi alam dan kondisi cuaca itu sangat menentukan Segalanya. Iya, katanya.
Katanya cuaca sini kalau sudah ekstrim itu lautnya itu ombaknya bisa bermeter-meter ya.
Dan udah kalau udah kondisi kayak gitu jangan harap kita bisa keluar laut ya, maksudnya itu sangat sangat bahaya.
Nah, untuk mengelola dengan efektif kawasan seluas itu.
Tidak mungkin hanya satu pihak saja.
Jadi kebanyakan orang bilang, ah itu kan fungsinya Kementerian KKP dong.
Perikanan, ya kan? Atau pemerintah daerah.
Kabupaten, gimana sih?
Semua orang, semua instansi dari semua lini memiliki peranan.
Terutama dunia usaha juga.
Itu sangat penting peranan dunia usaha, peranan lembaga nirlaba seperti Yayasan Anambas.
Dan yang paling penting itu adalah peranan masyarakat.
Dan kita semua.
Nah, ini biasanya kalau kita bicara mengenai keindahan pantai dan lain sebagainya, fokus kita kan selalu ke timur ya.
Kita Bali, Lombok, Labuan Bajo, Raja Ampat dan lain sebagainya.
Terus terang kita masih agak kurang familiar dengan khususnya di daerah Kabupaten Kepulauan Anambas ini.
Nah, topografinya juga sangat menarik.
Pantai tapi ada seperti gunung-gunungnya.
Dalamnya itu sangat hijau ya.
Mungkin bisa cerita sedikit mengenai topografi yang agak berbeda kalau kita ke pulau pulau ataupun ke pantai lain di bagian timur Indonesia khususnya.
Aduh, saya senang sekali Mbak Desi notice ya mengenai perbedaan ini. Iya,
Banyak pohonnya.
Zaman dulu nih kita, wah, beribu tahun yang lalu waktu zaman es.
Semua ini tuh satu daratan.
Sama Semenanjung Malaysia, sama Kalimantan satu daratan.
Ketika esnya sudah meleleh,
Apa yang kita lihat sekarang sebagai
Jadi apa namanya, mountain summit.
Makannya itu sangat sangat spesial sekali.
Dengan topografi seperti ini dan juga jenis-jenis vegetasi, pohon. tumbuhan,
Kita tidak mungkin mencapai apa yang sudah kita capai sekarang.
Tanpa adanya support yang sangat luar biasa dari pemerintah.
Desa, pemerintah kecamatan, dan pemerintah kabupaten.
Bisa cerita sedikit latar belakangnya, kenapa dan untuk apa visi misinya.
Dan ini sudah 5 tahun ya sekarang Yayasan Anambas.
Berdiri? Kita baru berulang tahun yang kelima ya.
Nggak kerasa ya.
Nggak kerasa ya.
Dan melewati beberapa tahun yang COVID ya.
Mungkin bisa cerita, Jerry, apa apa saja yang jadi fokus.
The Anambas Foundation atau Yayasan Anambas adalah yayasan nirlaba Indonesia.
Yang didirikan tahun 2018.
Fokus kerja kami terbagi menjadi tiga.
Pilar sesuai dengan tagline yang kami punya.
Kita ada program kelestarian hutan juga di Anambas.
Dan di bawah konservasi laut kami banyak sekali kegiatan seperti restorasi terumbu karang, rehabilitasi ekosistem laut.
Ada juga kelestarian penyu dan lain-lain.
Dan yang ketiga adalah beyond.
Adalah pemberdayaan masyarakat.
Di dalam program pemberdayaan masyarakat ini, memang kita fokusnya ingin memastikan sesuai dengan visi kita adalah pelestarian ekosistem.
Namun tidak berhenti di sana.
Kalimat kedua yang sangat penting dan memastikan kesejahteraan masyarakat pun terpenuhi atau meningkat.
Nah, makanya kita nggak bisa hanya melakukan satu, contohnya melindungi lingkungan, tanpa memastikan kesejahteraan masyarakat meningkat.
Makanya program Beyond kami itu memastikan kesejahteraan mereka meningkat.
Dan sudah di mana mana saja sekarang program itu dilaksanakan?
Karena di sini kan cukup luas ya dan banyak desa-desa yang saya lihat juga masih perlu bantuan ya, dari segi infrastrukturnya juga masih kurang memadai.
Sebagai lembaga atau yayasan yang masih sangat baru dan masih merangkak kita dan sangat kecil kan skalanya, kita juga harus do it step by step.
Betul, memang kerjaan itu menggunung.
Namun kita dimulai pada tahun 2018 di dua desa, Kiabu dan Telaga.
Dari dua desa tersebut kita sekarang alhamdulillah sekali tahun sudah berapa 5 tahun ya, sudah hampir di 17.
Desa. 17 sekarang.
Targetnya ada target nggak 5 tahun dari sekarang kira-kira?
Sebetulnya sih target yang kita punya waktu itu ambisius, kayak kita pikir sangat ambisius.
By 2025 atau 2025 kita ingin berada di 21 desa.
Namun fingers crossed akan tercapai lebih cepat.
Dan bahkan by 2025 kita bisa di lebih banyak desa lagi.
Dan itu tidak mungkin tercapai.
Sampai sekarang pun saya masih cubit-cubit, ini beneran nggak sih?
Namun semua itu tidak mungkin tercapai tanpa adanya kolaborasi.
Oke, tapi gini ya, Jerry, walaupun kita ini berada di pulau yang terluar, yang saya notice dan ini merupakan concern kita semua saya rasa.
Bukan saja di Indonesia tapi di seluruh planet itu adalah masalah sampah.
Padahal kita ini tempat terpencil tadi masih menemukan ini apa gelas, plastik, botol, dan paket-paket dan lain sebagainya.
Saya sempat ke.
Iya, udah sempat mampir.
Desa Candi ketemu dengan dan salah seorang dari Community Development Officer juga di situ.
Kelihatannya ini sampah merupakan salah satu biang yang betul-betul bisa merusak ekosistem ini.
Bisa cerita sedikit mengenai.
Di balik pengelolaan dan sebetapa penting. Dan ini juga.

Karena juga skala isunya yang paling besar. Sampah itu tidak mengenal perbatasan, mereka nggak perlu visa untuk traveling.
Jadi bisa aja kita datang, kita ke tadi Mbak Desi juga udah sempat dapat sampah.
Sampah dari Vietnam. Dari Thailand, dari all the way from China juga gitu kan.
Jadi memang itu adalah isu besar.
Nah, untuk program Integrated Waste Management dari yayasan,
Kata-kata terintegrasi atau integrated, it means kita tidak hanya melakukan satu kegiatan.
Ya, kita melakukan pengumpulan sampah, kita melakukan beach clean up juga, namun tidak sampai di situ.
Tujuan besarnya adalah memastikan sampah-sampah rumah tangga jangan sampai berakhir di laut.
Pengennya kita nggak usah lagi bikin beach clean up.
Makanya kita bekerja sangat sangat sangat erat dengan masyarakat langsung.
Di mana kita bisa memberikan edukasi untuk memastikan mereka sudah bisa melakukan pemilahan sampah yang benar.
Lalu nggak sampai di situ, terintegrasi artinya kita pun melanjutkan dengan pemberian fasilitas.
Mungkin Mbak Desi sempat mampir ya di fasilitas kami di Palmatak.
Ya, ada tempat inilah semacam processing unit, ada untuk mempres sampahnya, ada tempat pengumpulannya dan pengelolaannya.
Jadi saya lihat masyarakat datang, mereka membawa sampah yang mereka pungut dari pantai ataupun dari rumahnya.
Betul sekali, Mbak.
Cuman yang kita ingin lakukan juga dengan adanya fasilitas seperti itu, kita ingin membuat suatu circular economy.
Jadi tidak lagi sampah-sampah.
Itu dinilai sebagai barang tidak berharga yang dicampakkan begitu saja ke laut.
Itu adalah komoditas.
Di mana masyarakat sekarang bisa membawa sampah-sampah itu ke fasilitas yang sudah kami buat.
Dan mereka bisa menjual sampahnya ke kami.
Setelah itu kami pun sudah bekerja sama dan bermitra dengan pengepul besar di kota-kota yang lebih besar.
Di mana kita juga bisa menjual sampah itu dengan nilai yang lebih tinggi.
Sehingga menjadi satu circular economy.
Yang juga bisa membiayai operasional si bank sampah tersebut.
Dan yayasan itu hanya memberikan intervensi awal.
Di mana semuanya dilakukan oleh masyarakat.
Ya, saya juga berbicara dengan kepala desanya.
Dia sangat antusias ya.
Tapi jadi kolaborasi selama ini itu bagaimana?
Dan apa kira-kira tantangannya?
Karena ini berkaitan dengan mengedukasi masyarakat dan mengubah mindset yang biasanya orang buang sampah sembarangan.
Justru sekarang melihat sampah itu sebagai suatu aset yang mereka bisa uangkan.
Seperti tadi saya bilang, saya juga nggak percaya sih ini baru 5 tahun.
Cuman kita tidak mungkin mencapai apa yang sudah kita capai sekarang.
Tanpa adanya support yang sangat luar biasa dari pemerintah desa, pemerintah kecamatan, dan pemerintah kabupaten.
Dan mereka sangat antusias ya.
Mereka sangat antusias.
Dan kita pun bukan rahasia lagi ya.
Maksudnya kan untuk mengelola kawasan seperti Anambas itu sangat sangat luar biasa beratnya ya.
Dengan logistik yang jauh, dengan tantangan segala macam.
Jadi pemerintah kabupaten pun kesulitan untuk mencoba menghadapi semua.
Oleh karena itu, kolaborasi kami dengan Yayasan Anambas didirikan untuk mencoba merealisasikan visi dan misi daripada kabupaten.
Itulah fungsi kami.
Jadi berdampingan lah.
Jadi sebagai partner dan diharapkan suatu hari mereka bisa mandiri.
Tapi kalau dari segi funding, terus terang kan sebuah yayasan.
Tidak bisa melakukan tugasnya, programnya tanpa funding kolaborasi.
Siapa siapa saja selama ini yang mendukung Jerry dan mungkin juga untuk menginspirasi bagi teman teman yang ingin bergabung.
Itu bisa ikut membantu.
Mitra utama kami yang dari awal banget ketika kita baru dilahirkan gitu ya.
Itu adalah Bawah Reserve sendiri.
Mereka selalu commit karena memang Bawah Reserve adalah sustainable luxury resort yang memang berkomitmen memiliki visi yang sama.
Jadi mereka adalah mitra utama kami.
Namun dengan seiringnya waktu, program kami sudah mulai kelihatan dan sudah mulai dikenal.
Kita sangat berterima kasih kepada banyak mitra swasta juga seperti Express Feeder.
Itu adalah logistic company.
Dan kita juga mendapatkan banyak dukungan dari lembaga-lembaga donor dari luar.
Seperti Honnold Foundation yang sudah memberikan kami dana untuk instalasi solar panel di semua fasilitas kami.
Lalu juga kita ada dari Ocean Alliance.
Yang sudah berkali-kali, nggak cuma sekali.
Repeating funding untuk mendanai program konservasi laut kita.
Terutama untuk terumbu karang.
Dan juga yang sangat luar biasa, tamu-tamu, wisatawan dari yang datang ke Bawah Reserve.
Itu juga memberikan banyak sekali donasi untuk mensupport kerja kita.
Dan konservasi laut ini menurut saya itu sangat sangat penting karena ya ini daerah kepulauan.
Dan ini juga sekarang merupakan taman wisata perairan. Tapi.
Jerry, perlu kita lihat karena apalagi di sini pantainya luar biasa dan memang harus dikonservasi.
Apa apa saja upaya yang Jerry dan teman-teman dari Yayasan Anambas lakukan untuk melakukan konservasi laut.
Khususnya tadi dengan ya seperti penyu dan lain sebagainya.
Kita break sebentar.
Banyak sekali yang cantik.
jangan di satu tempat doang mbak
Banyak sekali tempat-tempat cantik yang kita bisa lihat.
Kita akan lanjutkan.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kita akan segera kembali.
Dari 1.000 penyu yang menetas, mungkin hanya satu saja, Mbak, yang selamat bisa kembali ke pantainya dia dilahirkan untuk lay eggs kembali.
Untuk bertelur kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Masih berada di Pulau Sangga, salah satu pulau di Kepulauan Anambas. Saya ditemani oleh Jerry Winata, Head of Anambas Foundation atau Yayasan Anambas.
Tadi Jerry mengatakan konservasi laut merupakan salah satu fokus dari program yang memang dilakukan oleh Yayasan Anambas.
Dan apa kira-kira bentuk dari konservasi laut yang dilakukan di sini, Jerry?
Ya Mbak Desi, sebagai kabupaten kepulauan, melindungi laut itu sangat, sangat, sangat penting.
Nah, salah satu kegiatan daripada konservasi laut, kegiatan konservasi laut Yayasan Anambas adalah pelestarian penyu.
Karena seperti kita tahu, penyu itu sudah sangat endangered atau sangat hampir punah kan.
Nah, itu sangat penting bagi kita untuk melindungi populasi penyu di dunia, tepatnya di Anambas.
Iya, dan di Pulau Sanggah ini ternyata banyak sekali penyu yang datang.
Mungkin bisa cerita sedikit atau bagaimana sih cara untuk mengkonservasi penyu itu di sini?
Betul. Jadi apabila satu pantai itu sudah didatangi penyu, itu satu berkah.
Artinya penyu akan datang lagi, datang lagi.
Jadi akan sangat penting sekali untuk kita melindungi pantainya sendiri.
Namun untuk berbicara masalah kegiatan konservasi penyu, aku kenalin aja nih ke ahlinya.
Makan, Mbak.
Corina.
Corina ini adalah.
Langsung tanya aja mungkin.
Saya Corina, Mbak. Saya marine biologist di Bawah Reserve dan in charge untuk semua kegiatan marine conservation di Bawah Reserve.
Salah satunya adalah konservasi penyu.
Oke, jadi bisa diceritakan apa saja kegiatan yang dilakukan untuk melakukan konservasi dan ini apa yang lagi kesibukannya di sini?
Jadi ketika penyu ini sedang high season untuk nesting season atau musim untuk bertelurnya.
Sudah mulai dari bulan Maret hingga nanti Oktober, kita akan melakukan patroli di pantai-pantai seperti ini.
Dan ketika kita menemukan adanya sarang atau adanya jejak penyu, kita tagging untuk kita kumpulkan datanya.
Jadi kita punya data berapa banyak sih penyu yang mendarat setiap tahunnya di sini.
Jadi di sini spesies penyunya apa apa saja?
Di sini hanya ada dua spesies, ada penyu sisik dan juga penyu hijau.
Oke, dan ini tadi Corina saya lihat korek-korek ini.
Jadi ini salah satu contoh dari sarang penyu sendiri.
Ini bentuknya seperti ini karena kemungkinan sudah digali oleh predator alaminya, yaitu biawak juga.
Jadi biasanya yang seperti ini itu kondisinya sudah lama, mungkin udah kita rescue juga.
Ada juga mungkin bisa terlihat ada di sini sudah tertutup oleh daun-daun.
Dan sudah tidak ada tracknya, tapi masih ada sarangnya. Seperti itu, Mbak.
Jadi bermacam-macam bentuk dari sarang yang kita temukan setiap harinya.
Ya, dan khusus di pantai ini ternyata penyunya sering datang sini mereka untuk bertelur ya.
Mungkin bisa diceritakan sedikit ya apa yang dilakukan.
Tadi kan predatornya biawak ya.
Dari penyu itu sendiri bagaimana mereka istilahnya bertelur dan juga memproteksi telurnya, dan kenapa Corina dan teman-teman di konservasi.
Ini Menggali-gali dan diapakan ini telurnya nanti? Gali-gali gitu.
Jadi karena kita di bawah itu mostly aktivitasnya kan fokusnya di pulau bawah.
Jadi ini salah satu pulau yang tidak berpenghuni.
Tentu juga terekspos sama lautan lepas.
Jadi bukan hanya predator alami, tapi kita juga melindungi telur-telur ini dari para oknum dari luar sana yang masih memperjualbelikan telur ini secara ilegal.
Jadi predatornya bukan saja biawak, ya, tapi manusia.
Jadi mereka lebih bahaya.
Dan termasuk mereka yang jago gali-gali itu.
Jadi ketika mereka sudah selesai bertelur, mungkin ketika dini hari mereka sudah kembali ke laut, kita berangkat sepagi mungkin ke pantai-pantai yang terluar yang ada di Pulau Bawah.
Kemudian kita coba untuk gali kembali dan kita rescue telur-telurnya untuk dipindahkan ke Pulau Bawah.
Dipindahkan kemudian diapakan di?
Akan kembali di inkubasi di pasir yang
Mereka menetas. Sana.
Iya, sampai menetas.
Selama ini sudah berapa kira-kira telur yang diselamatkan dan berapa yang dikembalikan ke laut?
Kalau untuk saat ini yang berhasil menetas itu kita sudah ada 1.500 telur dari yang sudah direscue dari 3 ribuan telur.
Wah, bayangkan ini sudah di rescue.
Kalau tidak di rescue kan lebih sedikit lagi jumlahnya.
Corina, kita tidak akan mengganggu pekerjaannya. Selamat bekerja mencari dan menyelamatkan telur-telur penyu.
Dan ini juga mungkin ada semacam.
Ya imbauan juga.
Ya, supaya masyarakat jangan kalau bisa mengambil telur dari penyu ini.
Karena penyu ini merupakan salah satu satwa yang sudah semakin langka.
Corina, terima kasih.
Iya, betul sekali, Mbak.
Dari 1.000 penyu yang menetas, mungkin hanya satu saja, Mbak, yang selamat bisa kembali ke pantainya dia dilahirkan untuk lay eggs kembali.
Untuk bertelur kembali.
Jerry, selain tentu saja konservasi penyu, dan saya lihat ini lautnya kan di sini sangat-sangat indah.
Tadi disebut juga konservasi laut itu penting.
Menjaga kesehatan ekosistem laut itu penting.
Tapi kalau di sini kelihatannya itu semua so beautiful.
Tapi siap, bagaimana sih sebenarnya kondisi dan kesehatan laut yang ada di Kepulauan Anambas ini?
Dari atas cantik, dari bawah pun cantik.
Namun paradise ini atau surga ini tidak juga terlindungi dari
Banyak praktik-praktik ikan yang tidak berkelanjutan.
Nah, kalau kita ke bawah itu kayak misalkan wajah cantik yang bopeng-bopeng.
Banyak sekali kerusakan jadinya. Sayang.
Nah, makanya ada beberapa kerusakan yang memang tidak bisa recovered secara alami.
Oleh karena itu penting bagi Yayasan Anambas bekerja sama dengan Marine Park Authority, dengan Loka, itu untuk merestorasi atau merehabilitasi terumbu karang.
Nah, itu adalah bagian yang sangat penting bagi kami karena bukan hanya sekedar wajah bopeng atau jelek, ikan-ikan pun kehilangan rumahnya.
Iya, dan pasti, dan coral ini, terumbu karang ini memang sangat-sangat penting untuk menjaga yaitu ekosistem dan kesehatan dari kelautan itu sendiri.
Dan sebenarnya juga kalau terumbu karangnya tidak ada, ikannya tidak ada, ya manusia juga tidak bisa manfaatkannya.
Jadi memang harus dikelola dengan berkelanjutan.
Nah, kalau mau tahu detailnya Mbak, makanya aku mau kenalin Mbak.
Ini kebenaran ada.
Kawan kita, staf saya namanya Rifat Muharam.
Halo, Mbak Desi.
Dan Rifat ini sebagai apa?
Dia adalah manajer konservasi laut kami. Mungkin Rifat bisa memperkenalkan diri sendiri.
Rifat, senang sekali ini kayaknya udah siap-siap mau diving ya.
Iya Mbak, waktunya kita diving nih.
Iya. Nah, Rifat, kalau saya tanya mengenai tadi kayak kondisi perairan di sini, khususnya terumbu karangnya, kesehatannya, bisa cerita sedikit dan apa-apa saja yang dilakukan oleh Yayasan Anambas?
Baik Mbak Desi, memang Anambas ini mungkin sudah diceritakan oleh Pak Jerry, 1,2 juta wilayah perairan dan mempunyai lebih dari 8.000 hektar terumbu karang.
Hektar terumbu karang.
Dan sangat potensi sangat besar sekali.
tapi kondisi dari delapan ribu hektare ini rata rata seperti apa
Cuman memang sesuai data yang ada, melakukan monitoring tiap tahun, memang ada berbagai jenis kondisinya, Mbak. Ada yang buruk, sedang maupun bagus. Tapi kalau rata-rata bisa kita katakan dari sedang sampai bagus.
Kayak gitu.
Tapi dibandingkan dengan dulu itu seperti apa kira kira kondisinya?
Wah, kalau secara data sih Mbak, kita bisa bayangkan ya Mbak ya, karena kan di Anambas ini banyak destructive fish yang terjadi.
Tadi Jerry berkatakan.
Sekali kalau misalkan hal itu tidak terjadi.
Potasium.
Kita bisa bayangkan betapa bagusnya terumbu karang di Anambas.
Ya, nah untuk rehabilitasinya itu sendiri yang dilakukan oleh Rifat dan teman-teman dari Marine Conservation apa apa saja dan bagaimana caranya?
Untuk saat ini kita memang fokus untuk merehabilitasi terumbu karang yang hancur karena bom, Mbak Desi.
Jadi kita ada tiga metode. Yang pertama kita membuat artificial reef atau terumbu karang buatan sebagai rumah baru bagi ikan itu.
Lalu kedua kita membuat nursery site atau pembibitan supaya ketika kegiatan rehabilitasi jangka panjang, tekanan kepada koloni karang alam itu tidak terlalu besar.
Lalu yang ketiga kita melakukan transplantasi karang secara langsung kayak gitu.
Tantangan terbesar Rifat yang selama
Ini Anda temukan ketika mengelola dan melakukan konservasi laut?
Menurut saya tantangannya balik lagi ke kesadaran masyarakat sih, Mbak Desi.
Karena kalau kita lihat luasan terumbu karang yang hancur dibanding kami itu jauh sekali, Mbak.
Karena apa yang sudah kita upayakan itu sangat kecil untuk membantu terumbu karang.
Bisa dibayangkan kalau semua masyarakatnya sudah sadar dan ada bantuan yang nyata dari masyarakat, pemerintah dan sebagainya.
Kita mungkin bisa sama-sama memecahkan masalah ini bersama.
Tapi kalau nelayan sekarang apa bagaimana mereka mempraktekkan mencari ikan dan lain sebagainya?
Apakah masih dianggap merusak gitu?
Pemboman dan memberikan potasium itu sudah tidak boleh kan?
Ya, betul.
Tapi yang lain-lain yang cukup merusak?
Sejauh ini sebenarnya untuk destructive fishing di kawasan Anambas sudah tidak ada sih, Mbak.
Berkat juga monitoring dari pemerintah, penegakan hukum yang ketat.
Sejauh ini sudah tidak ada sih, Mbak Desi.
Bagus juga dong kalau begitu.
Yang penting ini adalah ya harus terus menerus ya monitoring dan penegakan hukum juga.
Jadi sudah paham lah istilahnya masyarakat dalam melestarikan.
Untuk ke depannya ya, ini kan Yayasan Anambas sebagai yayasan yang baru berusia 5 tahun, kalau bisa kan sustainable juga kan.
Dan masih ada 255 pulau ini mungkin harus diperhatikan bagaimana roadmap ke depan, Jerry, dalam melakukan konservasi laut.
Yayasan Anambas baru melaunch satu kegiatan namanya Guardians of the Anambas Sea.
Ini salah satu hero dari Guardians of the Anambas Seas.
Program kita adalah membina masyarakat lokal yang tadinya nggak bisa diving, diajarin diving.
Yang tadinya tidak bisa memahami mengenai konservasi laut, kita ajarin teknik-teknik konservasi, transplantasi, dan semuanya.
Kenapa? Karena yang menjadi isu adalah bukan destruksi baru, tapi juga legacy daripada yang sudah terjadi.
Yang tidak bisa lagi direhabilitasi secara alami.
Makanya kita sedang mengembangkan Guardians of the Anambas Sea dengan membina masyarakat-masyarakat lokal sehingga nggak cuma kita-kita doang yang bisa melakukan.
Rasanya kalau bicara terumbu karang kita harus melakukan diving dan melihatnya secara langsung.
Rifat ajak saya dan teman-teman diving ya. Bagaimana Jerry?
Belum ke Anambas kalau belum diving.
Anambas kalau diving. Ya.
Terima kasih banyak Rifat Muharam ini sebagai Marine Conservation Program Manager yang ada di Pulau Anambas ini.
Insight with Desi Anwar kali ini dari tempat yang luar biasa, dari Kepulauan Anambas.
Dan terima kasih juga atas perhatian Anda.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com dan tentu saja di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Nanti kalau ada waktu, jangan lupa datang ke Kepulauan Anambas.
Luar biasa indahnya.